Jembatan penyeberangan orang yang menyatu dengan shelter busway Sumber Waras hampir roboh setelah besi penyangganya patah dan juga lepas dari dudukannya karena ditabrak bus Transjakarta pada Selasa pagi.
Namun tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Sebuah kecelakaan yang melibatkan bus Transjakarta terjadi di Jalan Kiai Tapa, Grogol, Jakarta Barat.
Menurut saksi mata, peristiwa ini bermula saat bus Transjakarta yang melaju dari arah Roxy menuju Grogol dengan kecepatan tinggi kehilangan kendali karena menghindari petugas PPSU yang sedang menyapu jalan.
Akhirnya bus menabrak pembatas jalan dan tiang penyangga jembatan penyeberangan hingga patah, serta terlepas dari dudukannya.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, tetapi pengemudi bus Transjakarta mengalami patah tulang di bagian hidung. Ini membahayakan, Pak, karena ini takutnya rusak kan ini. Dan udah copot bautnya.
Petugas Suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat yang datang ke lokasi langsung mengecek tiang penyangga jembatan penyeberangan yang hampir roboh.
Sementara sejumlah petugas suku Dinas Bina Marga memindahkan sejumlah pembatas busway yang rusak.